Dia buka pintu mobil, pasti langsung terpesona dan langsung.

Non. Salah baca majalah.
Enggak, aku nggak ngambil sebenarnya. Aku ketemu foto itu di ruangan dan.
Nggak perlu. Ini buat kamu aja. Lila, aku emang Nggak apa-apa, ambil aja. Aku mau balikin. Udah nggak apa-apa.
Aku udah lama kenal kamu, Ndre.
Dan aku tahu banget kalau kamu bohong atau jujur.
Dan sekarang aku tahu pasti.
Kalau kamu tuh udah bohong.
Apa kamu udah mulai suka sama Dewi Indre?
Saya akan telepon fotografernya sekarang ya.
Bisa kita ketemuan?
Yaudah kita ketemu di kafe tempat biasa ya.
Siang ini ya.
Kamu kerja di sini?
Aku jadi petugas kebersihan.
Kamu sendiri di sini ngapain?
Aku nggak boleh sedih terus.
Sebenarnya emang aku ke sini mau ketemu sama Lila.
Cuman mungkin karena Lilanya terlambat.
Kamu mau temenin aku makan?
Oh, aduh, nggak usah deh, nggak enak.
Kamu gak enak sama bos kamu?
Jangan, jangan, bukan itu.
Kalau kamu nggak dilarang, berarti nggak ada alasan kamu.
Untuk nolak ajakan aku.
Kalau kamu tidak melayani tamu dengan baik.
Ya udah, aku temenin ya.
Berarti sekarang kamu temenin aku makan?
ya aku mau